Diduga karena sopir mabuk, sebuah mobil Mercy menabrak satu motor dan dua mobil di Kota Medan, Sumatera Utara.
Dua orang terluka akibat kecelakaan ini.
Mobil Mercy ringsek di bagian depan usai menabrak dua mobil lain yang terparkir di Jalan Wahid Hasyim, Kota Medan.
Sebelum menabrak dua mobil, Mercy itu sempat menabrak satu motor yang melaju dari arah berlawanan.
Hingga menyebabkan dua penumpang sepeda motor terluka.
Polisi menyebut pengemudi Mercy dalam kondisi mabuk sehingga mobil yang dikendarainya hilang kendali.
Menabrak motor dan dua mobil.
Pelaku kini telah ditahan dan dalam pemeriksaan polisi.
Kecelakaan itu terjadi karena pengemudi kendaraan Mercy itu tidak seimbang dalam berkendara.
Sehingga oleng ke kanan memakan jalan kendaraan NMAX yang bergerak dari arah yang berlawanan sehingga terjadi tabrakan.
Selanjutnya setelah terjadi tabrakan, dia oleng lagi ke kanan menabrak dua kendaraan lainnya.